Kecelakaan kerja, hari tua, dan pensiun.
Jadi kalau ditambah setengah akan menjadi 10,74 sampai dengan 12.
Itu kita bicara hanya yang lain-lain, tentunya ada sundulan dan lain di luar UMP.
Nah, kalau kita bicara dari jaminan sosial saja sudah sebesar itu.
Kalau ditambah dengan 0,5% jadinya seperti tadi 12.
Tapi apa namanya, sebenarnya menambahkan dikatakan Pak Didik tadi.
BPJS Ketenagakerjaan itu bisa sampai sekarang membutuhkan 27 tahun.
Jadi tidak serta merta ikut langsung beli.
Tapi kembali lagi pertanyaan saya, Pak.
Ini ada skim yang namanya MBL, ya, MLT, Dan ada MBR. MLT.
Kenapa ini tidak itu saja yang kita manfaatkan?
Dana dari MLT itu ada 160 triliun.
Dan jelas-jelas itu hak pekerja.
Tapi kenapa mesti bikin skim yang baru?
Di samping menurut saya menyalahi juga ini masuk sistem jaminan sosial atau tabungan.
Apa kalau tabungan tidak bisa dipaksakan.
Nah, sekarang ini sudah tidak masuk sistem jaminan sosial dengan memaksa harus bayar.
Di mana tabungan itu tidak ada yang harus ada keharusan.
Dan tentunya trust juga ini menjadi masalah.
Pekerja ini yang sebenarnya saya kalau saya cek Pak Dodi itu tidak ada ceiling.
Jadi orang yang gaji tinggi pun harus nyetor.
Jadi gotong royong ini sepanjang saya tahu.
Kita kalau mau beli rumah ya kita kumpul bersama yang punya kepentingan.
Sekarang ini seluruh rakyat, Pak.
Harus membayar iur atau tabungan ini untuk menong. Lantas menjadi pertanyaan.
Di mana kewajiban pemerintah?
Tapi ini kan ini untuk seluruh rakyat, Pak.
Bukan untuk jadi pekerja itu membayar juga untuk yang.
Karena namanya ini kan seluruh untuk kepentingan tadi jelaskan Pak Suryadi.
Jadi memang ini ya saya sependapat dengan Pak Didik tadi.
Ini dari awal sih sebenarnya sudah, karena itu kita menolak, Pak.
DPR yang ikut merancang undang undang perumahan rakyat ini.
Kemudian pekerja pun menolak.
Ini kesalahan ketika undang-undang itu dibuat sebetulnya di mana Pak Suryadi?
Iya, sebetulnya memang seperti yang disampaikan tadi.
Ini ada pergeseran beberapa poin ya.
Yang pertama, yang tadinya kewajiban pemerintah menyediakan rumah bagi masyarakat yang belum punya rumah.
Kemudian menjadi kewajiban pekerja gitu.
Kemudian yang kedua, isu sektoral yang tadinya rumah.
Tadi kalau disebut bahwa ini tabungan, setahu saya tidak diatur, misalnya sejauh mana ini dijamin di dalam seperti LPS misalnya.
Kemudian tidak ada kewajiban bagi BP Tapera bahwa seluruh dana yang terkumpul ini kembali kepada rumah.
Bahkan tadi untuk investasi gitu.
Bahkan tidak ada kewajiban misalnya ini investasinya aman berapa persen.
Itu kan apa yang disampaikan oleh dari BP Tapera tadi kan itu baru ekspektasi internal.
Tapi tidak diikat menjadi kewajiban.
Bagaimana kalau ternyata investasinya kurang dari katakanlah bunga deposito?
Sehingga bisa jadi menjadi kerugian bagi para penabung gitu.
Nah, hal hal inilah yang saya kira memang tentu akan menjadi bahan evaluasi kita.
Tidak saja PP-nya, barangkali undang-undangnya juga perlu dievaluasi.
Informasi yang kami terima dari masyarakat.
Pertama, banyak perusahaan-perusahaan yang secara mandiri juga mengadakan ini iuran tabungan.
Entah melalui koperasi dan lain sebagainya gitu.
Demikian juga yang sudah dihimpun misalnya dari ASN.
Ketika mereka tidak mengambil manfaat dalam bentuk rumah.
Misalnya mengambil yang sudah pensiun sampai sekarang banyak sekali yang tidak bisa dicairkan, direalisasikan gitu.
Sehingga inilah yang menjadi problem.
Sehingga kami tentu secara terbuka untuk mengevaluasi.
Kebijakan ini tidak saja di PP-nya tapi juga mungkin di level undang-undang.
Harus kita sinkronkan dengan undang undang yang lain.
Jadi undang-undangnya juga salah gitu Pak Suryadi?
Mungkin pada waktu itu dengan beberapa pertimbangan bisa jadi punya alasan yang kuat.
Tetapi dengan berbagai pertimbangan pertimbangan terbaru, misalnya ada beberapa yang harus terintegrasi.
Seperti BPJS, kemudian JKN, dan lain sebagainya.
Apalagi PP ini kan terlambat keluarnya.
Sehingga kalah cepat dengan beberapa kebijakan lain.
Kak Eli, jadi tadi buruh sendiri gitu.
Selain untuk Tapra ini apalagi sih potongan-potongan yang Anda ada dibebankan kepada Anda?
Memang kan kita berbagi dengan pengusaha ya Pak ya.
Anggota kita di kelas rendah ya Pak ya.
Mereka itu walaupun begitu mereka berupaya mencicil rumah.
Lalu mencicil kendaraan motor atau apalah segala macam gitu.
Nah, masalahnya ketika mereka sudah mencicil rumah sejak misalnya kita sebut 7 tahun yang lalu.
Dan diwajibkan lagi Pak ke sini.
Yang punya rumah itu oke lah kamu tidak perlu.
Tapi yang tidak punya rumah karena memang ada keinginan akan dapat rumah.
Walaupun yang dikatakan Bapak tadi itu bukan untuk rumah.
Justru sekarang ini menjadi pertanyaan buruh itu adalah.
Tapi boro-boro saya mau menabung ke sana.
Sementara itu tidak bisa saya prediksi kapan saya akan bisa mendapatkan itu.
Ditambah faktor tadi soal pengelolaan kasusnya Asabri.
Ya semuanya dengan ke sana memang.
Aduh, gimana ya nanti pengelolaan uangnya?
Nah, buruh seperti itu Pak pemikirannya.
Akhirnya sekarang ini tidak ada kepercayaan bahwa ini akal-akalan pemerintah.
Mungkin ini dalam tanda kutip ya.
Mungkin memang karena sebentar lagi beliau akan selesai menjabat.
Jadi ada membuat sebuah undang-undang ini.
Memang kami melihat dari 2016 ini Pak, undang-undang ini ya.
Dengan lamanya menjadi ada PP di.
Lalu nanti kita akan diimplementasikan 2027.
Ya, kita kenapa begitu lama?
Dari Undang-Undang 2016 sampai 2020.
Di mana lahan yang akan dibangun, Pak?
Lalu berapa tahun saya baru bisa.
Bahwa itu kita ambil setelah 58 tahun kita pensiun.
Apakah saya berhak mengambil uang saya itu 100% dengan bunganya?
Jadi ada hal-hal yang kami dapatkan dari sana.
Atau buruh ini gajinya di atas 10 juta.
Yang paling tinggi di padat karya sekarang kan.
Jadi ada banyak problem ya.
Salah satunya adalah problem ketidakpercayaan sebetulnya.
Ya, mungkin saya menjawab dulu apa yang disampaikan Bu Eli.
Bahwa yang berhak menjadi yang mengiur atau dipotong tabungan adalah UMP ke atas.
Jadi kita lagi nanti akan dikaji berapa ceilingnya.
Itu masih di tahap dalam proses.
Tetapi bahwa swasta itu masih diberikan paling lambat.
Sampai 7 tahun sejak PP tersebut terbit.
Nah, bahwa yang 2024 ini adalah menyangkut penyempurnaan dari PP 25.
Sebenarnya semua aturannya sudah ada di tahun 2020.
Di dalam menerbitkan peraturan besaran tabungan.
Itu yang di PP 21 2024 ini.
Kemudian juga masalah penunjukan bank kustodian.
Tadinya hanya bank kustodian konvensional dibuka untuk bank kustodian yang syariah.
Kemudian yang ketiga mengenai pelaporan.
Hanya terkait pelaporan penyaluran pembiayaan.
Yang dari bank kustodi dari bank penyalur ke bank kustodi.
Kemudian yang keempat hanya masalah pemisahan antara dana Tapera dengan dana pemerintah.
Substansinya nggak ada berubah sama sekali di PP 21 ini terhadap yang PP 25 secara substansi.
Hanya menyangkut kewenangan-kewenangan.
Nah, terkait dengan trust.
Itu sudah menjadi di dalam undang-undang ini sudah sedemikian rigidnya mengatur.
Bahwa dana tersebut tidak dipegang oleh BP Tapera.
Tetapi pass through melalui bank kustodi.
Dipegang oleh manajer investasi.
Manajer investasi ini adalah berdasarkan kriteria yang sangat ketat.
Dia bisa menjadi manajer investasi di BP Tapera.
Dan dana tersebut setiap hari nilai aktiva bersih bisa dicek melalui aplikasi TDS kita.
NAB-nya setiap hari naik atau tidak itu bisa dilihat.
Di dalam pengelolaan dana Tapera.
Dan bisnis model ini adalah bisnis model mungkin satu-satunya yang di dalam sui generis.
Berbeda dengan bisnis model yang sejenis lainnya.
Makanya transparansi, kemudian akuntabilitas sangat dijaga di dalam pengelolaan ini.
Sudah diatur di dalam undang-undang dan PP-nya, Pak. Pak, ini.
Jadi trustednya di situ fund kita.
Tapi bagaimana kemudian mencarikan solusi di antara sengkarut-sengkarut informasi, kita jeda setelah berikut ini.